Ada 81 pekerja migran Indonesia atau PMI asal Brunei Darussalam yang masuk karantina di Asrama Haji Surabaya pada 28 Februari 2022.
Dari 81 PMI ini, 59 PMI telah dipulangkan pada 2 Maret 2022 setelah melakukan karantina selama 3 hari.
Sedangkan sisanya ada 22 PMI yang akan pulang hari ini.
Dua PMI yang dijadwalkan pulang telah menjalani tes swab Kamis pagi.
Hasilnya, satu PMI terkonfirmasi positif COVID-19 dan telah dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Sedangkan 21 PMI lainnya diperbolehkan pulang.
Kepulangan PMI gelombang 2 ini maju satu hari dari jadwal sebelumnya berdasarkan surat edaran Satgas COVID Nasional terbaru tentang karantina.
Di antaranya adanya pembagian dua kelompok karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Bagi yang sudah vaksin dosis ketiga, cukup melakukan karantina 3 hari.
Sementara yang sudah vaksin kedua,
Namun perubahan surat edaran baru menyebutkan.
PMI yang sudah vaksin kedua juga diperbolehkan pulang pasca karantina 3 hari.
Maka PMI yang harusnya pulang besok menjadi pulang hari ini.
Karena dia masuk kelompok yang dosis 3.
9 2022, maka mau tidak mau karena kelompok 2 PMI sebanyak 22 orang tadi pagi sudah swab exit test, sudah negatif.
Maka mereka diizinkan pulang hari ini.
Tetapi kami sudah diperintahkan oleh Satgas.
Seandainya hari ini mereka belum bisa dijemput pulang, masih nginep semalam lagi, masih kita izinkan.
Jadwal pulang yang maju satu hari membuat PMI gembira.
Mereka senang akan segera pulang ke rumah masing-masing.
Meski demikian, tidak semua PMI bisa langsung pulang hari ini.
Gimana Mas ini nanti setelah pulang seperti apa mekanismenya penjemputannya?
Tidak tahu lah nanti.
Ya, rencananya sih cuma pengen pulang saja.
Nggak ada yang lain.
Ya, alhamdulillah senang lah, senang banget malah.
Senanglah udah sampai ke negara sendiri, terus kita tidak khawatir lagi kan.
Tadinya kan masih was-was ya, belum swab kan.
Nah, ini udah swab ya alhamdulillah lah, udah senang banget.
Ya, hasilnya negatif dan kita boleh pulang.
Hari ini sih sebenarnya, cuman karena kita jauh.
Jadi.
Besok pagi lah, insya Allah.
Karantina yang dijalani oleh PMI ini dilakukan dengan sistem bubble.
Ada 4 bubble dengan 4 gedung yang berkapasitas hingga 200 orang.
Sistem bubble ini merupakan sistem keamanan berlapis yang mengalokasikan penghuni dalam satu bubble.
Agar tidak keluar melintasi dan berbaur dengan bubble lain.
Dalam satu bubble akan diisi oleh satu PMI dari negara asal yang sama.
Setelah pulang, mereka masih harus melakukan karantina mandiri selama 7 hari.
Surabaya, Jawa Timur.